Coba ceritakan ke saya.
Runtutan kejadian waktu Pak Muhyiddin jatuh.
Yang bikin heboh orang sekampung itu.
Kejadian itu nggak heboh-heboh banget, Pak Ustadz.
Ada kejadian yang tidak saya senangi.
Dan bikin hati saya kesal, Pak Ustadz.
Malah ditertawakan oleh si Sulam.
Udah jam begini.
Sepi aja warung nih.
Baru 5 orang yang beli.
Abah heran, Mi.
Apa yang membuat hoki warung si Sulam itu?
Tiap hari tambah rame.
Beda Mi sama warung kita.
Itu bukan karenanya si Sulam hoki.
Itu semua karena kita ini dapat kesialan.
Abah tahu penyebabnya.
Ya siapa lagi?
Kalau bukan gara-gara si Mahmud.
Emang dia salah apa, Bi?
Sejak si Mahmud tuh datang kemari.
Nih warung kita nih sepi melulu.
Masa sih Mi itu penyebabnya?

abah nih heran nih kegagalan kita nih
Percaya bener sama Umi.
Lebih percaya sama adeknya kali ya?
Bukannya kagak percaya, Mi, tapi pan.
Udah deh, Bah.
Pokoknya Abah usir aja tuh si Mahmud.
Daripada sial warung kita.
Kalau kita dibikin begini terus sama si Mahmud.
Bangkrut nih warung.
Derajat Abah tuh jadi turun.
Abah mau nggak dihargain sama warga?
Dosa apa tahu uminya Abah?
Ngelahirin anak kayak begitu.
Amit amit jabang bayi.
Nah, ini pesanannya.
Eh, sepi amat.
Sulam ke mana?
Haji Sulam teh sedang keluar.
Sibuk banget dia ya.
Namanya juga orang baik.
Nasibnya selalu mujur.
Untung gue berteman sama dia.
Pakai biar pedas.
Pakai daun bawang juga?
Mangkoknya lu telen.
Nanya mulu kayak pembantu baru.
Oh, begitu ceritanya.
Kagak jadi makan buburnya?
Abang keburu kenyang.
Gimana sih?
Kenapa itu orang pergi lagi?
Apa nggak jadi mau makan bubur?
Bawa dompet kali.
Bang, tangan ayah ditarik-tarik aja, Bang.
Tarik-tarik mulu dari tadi.
Ada apa sih? Ah.
Abang males deket sama itu orang.
Maksud abang yang tadi lagi makan bubur itu?
Dia itu kan adiknya Haji Muhyiddin.
Eh, biar kata dia itu keturunan haji.
Tapi dulu termasuk anak bandel di kampung ini.
Maksud abang preman?
Bukan sih, bukan preman.
Cuma nakalnya tidak ketulungan dia.
Sering malakin temennya.
Kayak Sulam, Sobari.
Kenyang tuh dipalakin sama itu orang.
Masya Allah, Bang.
Umurnya berapa?
Ada gocengan nggak?
Gocengan kemari biar sekalian jadi berapa? 12.

Pas, ya, jadi 12.000 kan?
Utang besok paling dilunasin.
Yuk bro, cabut bro.
Kena dibohongin saya teh.
Bener nih kita mau buka warbur di mall.
Ya insya Allah.
Abang juga pengen begitu.
Pengen usaha kita ini semakin banyak.
Dan bisa kasih kerjaan buat orang banyak juga.
Alhamdulillah ya bang ya.
Cita-cita Mpok sama Abang tercapai juga.
Kalau begitu asik tuh.
Habis ngelayanin bubur, Mang Ojo teh terus jalan-jalan ke mall.
Gua kerja, gua mau jalan-jalan.
Ya itu kan rencana, Ji.
Roh seneng deh, Bang, dengar berita ini.
Biar orang-orang yang pada mikir kita nyebarin berita bohong.
Biar pada nyadar, Bang.
Nih, kita usaha ini buat kemajuan kita.
Buat keluarga kita.
Dan keluarga sama anak anaknya yang dagang sama kita nih.
Pan abang lihat kemarin-kemarin.
Kita yang niatnya benar-benar baik.
Tapi malah mereka mikir yang kagak-kagak.
Makanya gue minta sekarang ini jangan diomong-omongin dulu dah.
Sesuatu yang belum pasti jangan digembar gemborin dulu.
Ntar akhirnya kita di demo.
Kayak pejabat aja gue di demo melulu.
Allah memang Maha Pengasih ya, Bang ya.
Mpok sama abang manajemennya harus lebih profesional lagi.
Jadi pengelolaan bisnis secara profesional.
Biar bisnis itu bisa berkembang lebih cepat.
Gue demen tuh, gue mau banget kayak begitu.
Gue mau usaha gue nih cepet tambah maju.
Kayak yang siapa yang bule?
Siapa tuh orang bule yang.
Mang Ojo sering ke warnet tapi.
Ya punya dong.
Biar begini-begini, Mang Ojo teh anak girly.
Coba ceritakan ke saya.
Runtutan kejadian waktu Pak Muhyiddin jatuh yang bikin heboh orang sekampung itu.
Kejadian itu nggak heboh-heboh banget, Pak Ustadz.
Ada kejadian yang tidak saya senangi.
Dan bikin hati saya kesal, Pak Ustadz.
Apa pantas gitu, Pak Ustadz?
Saya bukan yang ngetawain.
Ntar dulu lam.
Jangan suka menyela gitu.
Kayak anggota DPR aja lu.
Sekarang Pak Ustadz pikir.
Apa pantas orang yang kesusahan dibiarkan dan ditertawakan?
Emang musibah yang saya lakukan itu.
Saya kan sesepuh di sini, Pak Ustadz.
Udah, ah, lu pakai banyak ngomong lu.
Di dalam lagi seru-serunya loh.
Ini pekarangan masjid.
Ayo.
Debat di dalam itu.
Ane kagak ngerti maksud ente apa.
Siapa yang menang.
Demi Allah, Pak Ustadz.
Saya bukannya ngetawain Pak Haji Muhyiddin.
Pak Haji Muhyiddin menolak.
Itu kan versi lu, Lam.
Kejadiannya nggak seperti itu.
Apa ada orang yang kena musibah malah menolak pertolongan orang?
Berarti ada yang gak beres sama lu.
Jadi Pak Haji nuduh saya nggak tulus nolongin Pak Haji.
Situ yang punya hati.
Tulus enggaknya kan.
Situ yang tahu.
Ya nggak, Pak Ustadz?
Benar tuh Pak Ustadz.
Apa yang dikatakan Pak Haji Muhyiddin benar.
Kalau Pak Haji Muhyiddin nggak tahu hati saya.
Bagaimana Pak Haji Muhyiddin bisa tahu?
Saya tidak tulus.
Kalau Pak Haji Muhyiddin nggak tahu isi hati saya.
Itu namanya fitnah.
Kalau kita di sini.
Siapa yang tahu menang di debat di dalam masjid?
Orang kita di sini.
Kagak ada yang di dalam masjid.
Bener juga ya.
Gue kan pinter memang lo.
Ada Bang Bari.
Tolongin kita berdua ya.
Tolong liatin di dalam.
Haji Muhyiddin sama Haji Sulam lagi berdebat.
Kita berdua taruhan.
Kalau nanti ayah menang.
Bang Bari dapat persenan deh.
Muka gile lo pade berdua ya.
Orang tuh lagi di dalam tuh lagi berdebat.
Malahan lu taruh-taruhin main judi.
Ini bukan judi.
Lagian cuma dimintain tolong doang.
Pakai nyumpahin.
Eh, ini gue ke dalam.
Bukannya gue mau ngeliat taruhan judi lo ya.
Tapi gue karena mau ngeliat kebenarannya.
Dimintain tolong segitu aja pakai banyak.
Banyak mulut ah.
Sampai jumpa.